Oh, ini kan Ridwan Kamil ini merekomendasikan bahwa pondok pesantren itu sebaiknya ditutup saja. Gimana, Pak?
Kita belum sampai ke kesimpulan itu, tetapi selama ini kita belum pernah menutup pondok pesantren.
Untuk pondok pesantren yang berat seperti Al-Mu'min sekalipun kita tidak.
Tapi kalau pribadi yang melakukan pidana ya tidak.
Tapi itu akan dibaca dulu.
Dengan Pak Wapres bahas apa, Pak Mahfud? Makasih ya teman-teman.